Tapi aku udah suka sama cowok lain.
Jadi maaf ya, Kak, aku pokoknya gitulah, Kak. Kakak ngerti kan?
Tapi kalian gak marah atau dendam kan sama Afifah?
Kalau gitu aku pulang duluan ya, Kak. Dadah.
Gak tau gue.
Bedean banget, demam kali ya.
Dimas, lo tuh bisa gak sih gak ganggu gue terus?
Kenapa sih lo tuh gangguin gue terus?
Habisnya lu udah ganggu hati gue duluan sih.
Pernah ku rasakan cinta begitu.
Hebat sebelum ku kenal kamu.
selama aku nanti oh kasihku kau membuat dunia
Lama ku nanti, oh kasihku, kau membuat dunia.
Aku
Nathan, Nathan, please jangan berisik. Nanti tetangga gue pada keganggu.
Musiknya kurang kencang.
Bang, kencengin lagi suara lo.
Oh kasihku, kau membuat cinta.
Jatuh dari mata dan turun.
Ngapain sih ke sini?
Masa lu masih nanya sih, gue ke sini ngapain?
Kayaknya lo gak bisa mikir jernih ya, gara-gara lihat muka gue.
Ih, apaan sih?
Lo pergi ya dari sini.
Gue gak mau kalau misalkan tetangga gue sampai ngelaporin gue karena lo tuh udah ngeganggu ketenangan mereka.
Lo aja belum jawab, udah maafin gue atau belum?
Udah main nyuruh-nyuruh aja.
Bang, berhenti, Bang.
Oh kasihku, kau membuat dunia. Bang, berhenti.
Bang.
Oh kasihku, kau membuat dunia.
Walah, aku kudu piye iki?
Gue gak suka sama cowok temperamental kayak lo, Nat.
kepala mulut di tsamu
asik banget padanya
bang main ke sitco
Gue jadi gak enak ngomong kayak gitu ke Nathan.
Ih, ngapain juga coba gue gak enak.
Emang bener kan? Nathan tuh udah bawa pengaruh buruk ke gue.
Ih, udah deh, ngapain sih mikirin dia, gak penting banget.
Kak Budi mana sih? Katanya janjian jam segini.
Tapi belum datang-datang.
Lagian pakai janjian di pinggir jalan sih.
Kenapa nggak di kafe, restoran kek apa kek?
Nggak modal banget.
Hai cantik. Udah lama nunggunya?
Belum sih, tapi nggak enak aja.
Bengong sendirian di sini. Untung gue gak digodain cowok-cowok.
Iya, sorry ya. Tadi kita kejebak macet, makanya nyampenya lama.
Kenapa ya suruh datang ke sini kalian?
Gua sih kan elu sini. Masa harus gua lagi yang maju? Ya lu lah.
Pasti salah satu dari mereka.
Ada yang mau nembak gue.
Jadi gini, sebelumnya maaf banget.
Aku ngertiin kok perasaan Kak Adit sama Kak Budi.
Tapi aku udah suka sama cowok lain.
Pokoknya gitulah, Kak. Kakak ngerti kan?
Tapi kalian gak marah atau dendam kan sama Afifah?
Kalau gitu aku pulang duluan ya, Kak.
Gak tau gue.
Bedan banget, demam kali ya?
Beb, mau ke mana sih?
Kalau mau berhenti bilang-bilang dong.
Mood gue tuh lagi hancur gara-gara Dimas, tau gak sih?
Kenapa sih, Beb?
Lo gak mau kasih kesempatan buat Dimas?
Kalau dilihat perjuangannya ya, dia tuh sayang banget loh sama lo.
Gue akan balik sama Dimas, Evelyn.
iya iya kan tungguin terus putun

Kamu tuh harus cepet. Katanya kamu mau olahraga di sini.
Enggak, tau gak tinggi. Hah?
Apa perlu aku gendong?

Seneng banget nongkrong.
ku dulu di sini
Siapa kamu sama?
Enggak, aku gak sama mantan.
Serius aku gak sama mantan.
Itu apaan ya rame-rame ya?
Yuk, ke sana yuk, coba lihat.
Lo tuh apaan sih?
Ini gak lucu sama sekali, tau gak sih?
Lo tuh gaje, gak jelas, ganggu terus kerjaannya.
Gue cuma pengen bikin lo seneng.
Lo tuh gak akan pernah bikin gue senang, tau gak?
Eh, Din, Din.
Oke, gue tau lu marah sama kesel sama gue.
Karena mungkin apa yang dulu gue pernah lakuin ke lu.
Gue akuin gue salah.
Tapi sekarang gue bener-bener nyesel, Win.
Sebelum lo ngomong gitu, lo ngertiin dulu perasaan.
Yuk cabut.
Gak enak keles ditontonin banyak orang.
Gue tuh cuma pengen bikin lu seneng, Din.
Sekarang jadi tambah masalah.
Apa lihat?
Swear to the moon.
Harus kucing-kucingan terus kayak gini.
Tapi masa gue harus bilang berkali-kali sih sama lo kalau misalnya Dinda itu.
Gini aja deh.
Kalau lo gak mau kasih tahu ke Dinda dan Evelyn soal hubungan kita.
Gue sendiri yang bakal bilang sama mereka.
Jalan-jalannya sama si Nathan.
gimana jalan jalannya sangat kenyataan
ya kan jalannya juga cuma sebentar
Kopi.
Pasti berantem di jalan ya?
Kamu teh ya.
Mama teh juga dulu waktu sama mama sama papa pacaran.
Pasti ada apa-apa.
Antara papanya marah sama mama.
Atau mamanya teh lagi ngambek sama papa?
Eta si Nathan teh.
Baik sama orang tua.
Mama, Mama tuh gak tahu aja.
Di sekolah itu Nathan terkenal sebagai troublemaker alias pembuat onar.
hah bisa gitu ya